Italia biasa terkenal dengan pizza calzone, daging tenderloin scallopine al limone, hingga ravioli di spinaci yang selalu menggugah selera.
Namun ada satu nih yang berbeda dan mencuri perhatian.
Tentu menggugah selera kan? Penasaran? Yuk kita intip cara pembuatannya.
Pertama, tumis bawang putih, lalu masukkan bahan seafoodnya.
Mulai dari udang, ikan, cumi, dan kerang. Lalu aduk-aduk.
Biar tambah sedap, lanjut masukkan saus podomoro homemade.
Bubuk cabai, pasta tomat, lalu diberi air.
Jangan ketinggalan Italian herbs, lalu aduk lagi hingga bumbu meresap.
Dan frutti di mare siap untuk disajikan.
Dalam cangkang kerang jumbo.
Menemani hidangan cantik ini, disiapkan pula roti dan lemon.
Itu tuh base dari base untuk sausnya sendiri.
Kita itu bikin sendiri kan, itu homemade.
Sebenarnya untuk.
Untuk sup base-nya.
Terus disajiin juga di shell ya.
Jadi terlihat unik gitu untuk.
Customer.
Responnya cukup baik kalau orang.
Tak hanya tampilannya yang memikat, rasanya yang nikmat pun menjadi daya tarik pemburu kuliner.
Karena rasanya khas ya. Di sini juga spaghettinya homemade.
Soalnya di sini khas Italian banget.
Nah, kalau membuatnya terasa sulit, pesan saja di restoran Italia terdekat.
Siapa tahu menu Frutti di Mare bisa menjadi pilihan baru santapan siang Anda.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.